Ibadah Jumat Agung di Gereja Ganjuran dilaksanakan dengan menggunakan bahasa Jawa.
Ribuan jemaat tenggelam dalam khidmat gereja yang memiliki akulturasi tiga budaya ini.
Alunan gamelan Ki Pujo Harsono Kusumaningtyas mengiringi ibadat Jumat Agung.
Sejak pukul 3 sore di Gereja Katolik Hati Kudus Tuhan Yesus Kenjuran,
Bambang Lipuro, Bantul, Yogyakarta.
Tak hanya bernuansa Jawa, prosesi peribadatan seperti khotbah.
Dan lantunan kisah sengsara Yesus hingga wafat di salib juga dilakukan dalam bahasa Jawa.
Nuansa Jawa semakin kental karena mulai dari Romo, Misdinar, Prodiakon hingga Pasio.
Juga menggunakan pakaian adat Jawa khas Yogyakarta.
Di Gereja Ganjuran, Jemaat Kristiani juga bisa memilih beribadat dengan duduk di lantai.
Atau lesehan di joglo yang terletak di depan bangunan utama gereja.
Ibadat Jumat Agung dengan cara lokal ini sudah dilakukan puluhan tahun oleh jemaat Katolik Gereja Ganjuran.
Romo Marno yang memimpin ibadah Jumat Agung ini berpesan,
Agar jemaat berprasangka baik atas kesengsaraan dan kemuliaan yang diberikan Tuhan kepada manusia.
Kesengsaraan Tuhan itu tidak bisa lepas dari kemuliaan.
Itu berarti bahwa kalau kita sengsara, kita pasti akan mendapatkan kemuliaan.
Sengsara dan kebahagiaan, kemuliaan dan juga penderitaan itu merupakan bagian.
Sentra dalam kita.
Gereja Ganjuran dibangun Smutser bersaudara.
dibantu arsitek belanda van ooyen pada seribu sembilan ratus dua puluh empat
Ada akulturasi tiga budaya pada arsitektur bangunan gereja ini.
Yaitu Jawa, Eropa, dan Hindu.
Bangunan utamanya berarsitektur Jawa dengan gaya joglo, tanpa dinding.
Sebagai simbol bahwa gereja terbuka untuk siapa pun.
Gaya arsitektur Eropa terdapat pada altar.
Sementara nuansa Hindu terdapat pada bangunan.
Candi di timur bangunan utama yang dihiasi ornamen Kristiani.
Candi ini juga digunakan umat untuk berdoa.
Hendrawan Setiawan, Bantul.